Setelah sukses menggelar meet up di sejumlah universitas, CNN Indonesia kembali goes to campus.
Bekerja sama dengan Merdeka Copper Gold untuk mengunjungi teknologi 10 November di kota Surabaya.
Selain berbagi pengalaman dunia jurnalistik, acara ini juga digelar untuk mengedukasi mengenai komoditas.
Khususnya penerapan ESG pada Merdeka Copper Gold.
Dan kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Wida Subianto yang saat ini berada di lokasi.
Selamat siang, Wida. Wida, bagaimana suasana CNN Indonesia Meet Up pada siang hari ini?
Luar biasa meriah sekali, Caca. Mungkin saya ingin mengajak Anda melihat lebih dekat ya.
Ini suasana adik-adik mahasiswa Indonesia ya.
Saat ini berada di auditorium Pasca Sarjana ITS.
Ini ya penampakan-penampakannya. Halo semuanya.
Hai, boleh menyapa pemirsa dari CNN Indonesia.
Nah, ini ya, jadi saya berasa kerasa lebih muda lagi nih rasanya di sini kumpul sama adik-adik mahasiswa.
Namun yang menarik Caca bahwa ketika kita berbicara mengenai masalah pertambangan ya.
Ini sebenarnya sebelum saya sebagai jurnalis hadir di acara ini,
Sebenarnya seperti masyarakat pada umumnya kerap.
Sekali melihat, ah, apa itu pertambangan.
Padahal secara kita tidak sadar ya, segala hal aspek kehidupan kita ini ternyata terkait dengan pertambangan.
Hal sederhana AC ya atau pendingin udara, kemudian mic yang saya kenakan saat ini.
Bahkan handphone atau gadget kita yang selama ini kita gunakan.
Ini menggunakan material yang dihasilkan dari pertambangan.
Jadi inilah fenomena real kita bahwa di dunia saat ini.
Apa yang saat ini dekat dengan kita seperti gadget yang kita bawa ke mana-mana.
Ini ternyata membutuhkan material-material yang didapatkan dari pertambangan.
Dan hal-hal seperti ini, materi-materi seperti ini yang disampaikan dan juga disosialisasikan.
Ke puluhan adik-adik mahasiswa dan juga fresh graduate dari beberapa universitas.
Dan juga institut perguruan tinggi yang ada di Indonesia secara berkala dilakukan oleh Merdeka Cooper Gold.
Yang dilakukan tidak hanya di ITS ini aja, namun juga dari beberapa kota yang ada di Indonesia.
Beberapa saat lalu ini juga dilakukan di Padang, Sumatera Barat.
Nah, sebenarnya saya.
Efektivitasnya ke adik-adik mahasiswa seperti apa? Kita bisa bertanya langsung salah satunya ke Catherine ya.
Hetrin, boleh di sini.
Catherine ini adalah mahasiswa dari Universitas Diponegoro Semarang.
Datang ke sini di Surabaya, di Institut Teknologi 10 November Surabaya untuk mengikuti proses kegiatan ini.
Dan menariknya tidak hanya masalah sosialisasi, ini juga rekrutmen dari adik-adik fresh graduate ini untuk bisa masuk ke dunia industri pertambangan.
Kat, boleh cerita, ini prosesnya awalnya kamu gimana bisa sampai akhirnya di sini anak Semarang ke Surabaya?
cat boleh cerita ini prosesnya awalnya kamu gimana bisa sampai akhirnya di sini anak semarang ke surabaya
Years pengumuman ada open recruitment MYTP tahun 2020.
Kemudian coba-coba apply, awalnya seleksi administrasi, kemudian kita online assessment.
Dan hari ini hari pertama kita melakukan offline test gitu, datang ke Surabaya.
Biar tepat aja waktunya karena kemarin ada agenda jadinya pilih ke Surabaya.
Kat, ini kan juga kita tahu habis pandemi ya.
Di mana-mana dunia usaha itu lagi terpuruk pas pandemi ya.
Jangankan untuk rekrutmen, tapi justru banyak pengurangan di perusahaan.
Nah, ini justru dari perusahaan miningnya Mandiri Copper Gold ini justru melakukan rekrutmen ke kampus-kampus.
Jemput bola ke adik-adik. Kamu tanggapannya sebagai fresh graduate gimana?
Sebenarnya nggak expect akan semewah ini. Artian mewah itu biasanya oprec itu yang saya ketahui sedih.

Melibatkan pengetahuan, kemudian unsur dari perusahaan ke.

Tapi ini upayanya yang lainnya adalah memberdayakan.
Jadi nggak expect ada seminar kayak gini, ada talk show yang di mana mungkin ketika nanti misalnya belum rezekinya.
Tapi kita pulang dari sini paling sedikit kita membawa motivasi dan juga pengetahuan tentang dunia pertambangan.
Kemudian apa yang harus kita lakukan untuk menjadi orang terpilih khususnya.

Baik, semoga beruntung ya, Kat ya. Jadi ini sekali lagi semuanya merasa beruntung nggak?

Sekali lagi selain mendapatkan wawasan dari pertambangan, ini juga mereka ini ada ribuan mahasiswa yang mengikuti proses Merdeka Young Talent Program.
Yang dilaksanakan oleh Merdeka Cooper Gold ini untuk merekrut putra-putri terbaik bangsa untuk bisa bergabung dengan Merdeka Cooper Gold.
Nah, event kali ini juga ada pemateri-materi yang luar biasa. Saya ingin menyapa pertama Pak Tom Malik.
Selaku General Manager dari Corporate Communication dari Merdeka Copper Gold ada hadir di stage, bisa ditampilkan di layar.
Kemudian juga Bapak Jempin Marbun, Bapak Sugeng Siang Bapak selaku Kepala Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Timur.
Ini biasanya yang dikejar-kejar teman-teman media untuk wawancara.
Kemudian Bapak Joko Widayatno selaku Direktur Eksekutif dari Indonesia Mining Association, praktisi pertambangan Indonesia yang selalu semangat ya Pak ya.
Baik, boleh saya bergabung bersama kami dengan Bapak Tom Malik selaku General Manager dari Corporate Communication dari Merdeka Copper Gold.
Bapak, ini kan menarik sekali acara ini, kita pengen tahu sebenarnya apa sih Pak proses dan juga dari operasi dari Merdeka Copper Gold ini Pak?
Tentunya acara ini kan salah satu upaya dari Merdeka Copper Gold untuk merekrut calon-calon pemimpin masa depan.

Sekali sebagai perusahaan muda kita harus mempersiapkan masa depan perusahaan ini.
Karena beberapa proyek dan operasi kita akan berumur sangat panjang, 20-30 tahun ke depan. Ya.
Mungkin pemimpin kita sekarang sudah pada pensiun.
Sehingga kita harus menyiapkan succession plan kalau istilah.
HR-nya bagaimana perusahaan ini dipimpin oleh orang-orang Indonesia yang berbakat dan bisa memajukan Merdeka lebih tinggi lagi.
Apakah ini juga yang akhirnya mendasari menyelenggarakan Merdeka Young Talent Program?
Lalu progresnya seperti apa, Pak? Apakah benar merekrut sampai ribuan fresh graduate sampai akhirnya nanti berapa, Pak, yang terpilih kira-kira?
Ini program sudah memasuki tahun keempat.
Tahun ini dari tahun ke tahun.
Animo dari mahasiswa meningkat.
Tahun ini kita belasan ribu, 15 ribu kalau nggak salah.
Dan saat ini sudah melalui proses seleksi sehingga kita melakukan temu muka dan wawancara dan evaluasi secara langsung.
Kalau nggak salah saat ini di ITS ada sekitar 200-300-an mahasiswa yang nantinya akan diini.
Kita akan merekrut.
Nggak sebanyak ini tentunya, kapasitas kita juga terbatas ya.
Tapi tahun ini pastinya akan lebih banyak dari tahun lalu.
Karena operasi kita sudah bertambah, kebutuhan juga sudah bertambah.
Tahun lalu 33 kalau nggak salah.
Yang mendaftar berapa tahun lalu, Pak?
Informasinya saya dengar itu sampai ribuan yang mendaftar.
Jadi ini luar biasa, memang benar-benar menjaring putra-putri terbaik bangsa ini ya.
Baik, kemudian kalau kita berbicara mengenai Merdeka.
Cooper Gold. Kita tahu ada program ESG, kemudian DEI-nya.
Ini progresnya bagaimana, Pak?
Kita sangat transparan terhadap kinerja ESG kita.
Laporan keberlanjutan Merdeka Copper Gold itu sudah dari tahun
Dan tiap tahun, 2 tahun terakhir kita mempunyai asesor dari pihak independen.
Untuk memvalidasi angka-angka yang kita laporkan.
Jadi ini transparansi mengenai kinerja ESG, Environment, Social, dan Governance kita.
Juga merupakan salah satu komitmen kita.
Itu tercermin dari naiknya peringkat ESG Merdeka yang dilakukan oleh pihak-pihak internasional.
Pihak-pihak global bahkan.
2 tahun terakhir ini kita naik, tiap tahun naik satu peringkat.
Sehingga menjadi kebanggaan tahun ini kita juga.
Luar biasa, Pak, pencapaiannya.
Nah, yang menarik ini juga Pak Tomalik, bahwa kita tahu kalau kita berbicara masalah pertambangan ya.
Ini biasanya identik dengan pengelolaan oleh asing begitu.
Nah, pertanyaan kami sebenarnya kalau potensi SDM Indonesia seperti adik-adik fresh graduate dari universitas.
Kemudian Institut Perguruan Tinggi Indonesia ini sebenarnya kualitasnya bagaimana, Pak?
Kalau untuk masuk ke pertambangan di negara kita sendiri.
Sumber daya manusia Indonesia di industri.
Pertambangan saya berani bilang kelas dunia.
Banyak sekali angkatan-angkatan lalu ya, mungkin angkatan saya yang bekerja di perusahaan-perusahaan besar.
Perusahaan-perusahaan asing dan bahkan sudah bekerja di luar negeri.
Beberapa orang yang sekarang bekerja di Merdeka juga orang Indonesia yang pernah bekerja di luar.
Jadi kita sangat bangga dan sangat confident.
Dengan kemampuan orang Indonesia mengelola tambang.
Ternyata unggul ya Pak Tom ya.
Baik, terima kasih atas informasi dan waktunya Pak Tomalik selaku General Manager.
Terima kasih, Cooper Gold.
Dan saat ini sekali lagi bahwa yang dapat kita simpulkan bahwa sekali lagi adalah dengan kegiatan ini kita bisa meyakinkan bahwa.
Di dunia ini saat ini piranti-piranti yang kita gunakan saat ini tidak lepas dari material hasil pertambangan.
Kemudian juga pasca pandemi ini.
Bahwa potensi dari dunia pertambangan yang ternyata dari data ini juga bisa merekrut atau memberdayakan tidak kurang 1,2 juta jiwa.
Yang terlibat di dunia pertambangan ini.
Ini juga membuka kesempatan baru kepada adik-adik mahasiswa fresh graduate dari berbagai perguruan tinggi di Indonesia.
Untuk bisa bergabung mengembangkan pertambangan negeri kita sendiri oleh putra-putra terbaik kita sendiri.
Bagaimana semuanya mahasiswa Indonesia?
Kembali ke studio, Caca.
Baik, terima kasih Wida Subianto, koresponden CNN Indonesia atas laporan langsungnya.